Pesawat tempur F-16 hibah dari Amerika Serikat.
Rabu siang diserah terimakan pemerintah Indonesia kepada Panglima TNI Marsekal TNI Hadi Tjahjanto di markas Lanud Iswahyudi Madiun.
Dalam acara itu, atraksi pesawat F-16 ikut memeriahkan upacara serah terima.
Atraksi 9 pesawat tempur F-16 dan penyiraman air ke sejumlah pesawat tempur F-16 mengawali upacara serah terima 24 unit pesawat tempur F-16 tipe C dan D di Main Apron Lanud Iswahjudi, Magetan, Rabu siang.
Serah terima dilakukan oleh Menteri Pertahanan Republik Indonesia.
Ryamizard Ryacudu kepada Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto dengan disaksikan oleh Duta Besar Amerika Serikat Daniel M. Donovan dan perwakilan perusahaan pembuat pesawat F-16 serta sejumlah pejabat teras TNI Polri.
Pesawat tempur hibah dari Amerika ini dikirim langsung ke Indonesia dalam 5 tahap mulai bulan Juli 2015 hingga 18 Januari 2016.
Pesawat ini juga diklaim memiliki kemampuan yang sama dengan pesawat F-16.
Terbaru yang dimiliki Angkatan Udara Amerika Serikat.
Batch yang pertama itu ada 10 pesawat, kemudian ini adalah batch yang kedua yang tipe CD, 24 pesawat, 19 pesawat tipe C, dan 5 pesawat tipe D.
Kemudian saat ini juga sedang dilaksanakan program Falcon Star untuk upgrade pesawat.
Penyerahan puluhan pesawat tempur canggih ini pun sontak mengundang daya tarik para pelajar yang ikut menyaksikan secara langsung.
Senang, takjub, keren Indonesia bisa punya usaha sekeren ini.
Biasanya pernah nggak melihatnya sedekat ini?
Nggak pernah, pernahnya tuh kayak lewat ngelintas di atas saya juga kayak keren banget, pengen banget kayak naik sambil terbang gitu, kayak keren gitu.
Selain penambahan 24 pesawat F-16 ini ke depannya, pemerintah berencana akan mendatangkan pesawat tempur jenis Sukhoi dan juga helikopter Apache.
Inam Tohari, Madiun.